Itu karena ditelepon oleh Ibu Citra.
Dan bagaimana keadaannya Putri ya.
Saya belum tahu, makanya saya datang untuk mengeceknya.
Oh, berarti Putri itu kena serangan lagi ya, Dok?
Sejujurnya ya dok.
Saya sangat prihatin dan kasihan sama keluarga ini.
Kebayang gak sih dok, punya anak satu-satunya.
Tapi kondisinya koma.
Punya menantu sekarang nyaris seperti orang yang gak waras, Dok.
Ya bayangin aja itu semua karena ya menantunya mikirin istrinya kan, dok.
Itu bukannya teman kamu?
Aneh banget kelakuannya.
bim lo kenapa
Enggak apa-apa, enggak apa-apa.
Kok gue semakin khawatir sama Bima?
Siapa tahu dia butuh bantuan.
Aduh, Tuan, untung Tuan sudah pulang.
Putri kenapa, Bi?
Yuk, yuk, yuk.
Tadi anak saya kejang-kejang lagi, Dok.
Iya, tapi saya sudah kasih obatnya.
Sekarang dia udah tenang.
Tapi kalau nggak keberatan bisa ke sini nggak?
Tetap cek aja kondisinya.
Oke, saya tunggu ya.
Iya, thank you.
Kok bisa kena serangan, Putri?
Mama juga nggak tahu, Raja.
Tadi mama pas baru datang.
Bibi teriak-teriak, Putri kejang-kejang.
Tapi mama udah kasih obat seperti saran dokter Donald.
Sekarang sih dia sudah tenang.
Apa iya Putri bisa ngerasain waktu Raja hampir kecelakaan tadi, Ma?
Sayang, kamu jangan khawatir.
Aku baik-baik aja.
Kamu kenapa sih?
Kamu tahu kan aku tuh pengen ritual sama Tante Vera.
Kalau kayak gini kan jadi gagal.
Jangan-jangan kamu gak suka ya kalau ingatan aku kembali?
Kamu kenapa sih?
Tahu kan aku tuh pengen ritual sama Tante Vera.
Kalau kayak gini kan jadi gagal.
Jangan-jangan kamu gak suka ya kalau ingatan aku kembali?
Bukan itu.
Ya sebenarnya gini.
Aku gak mau kalau misalnya nanti kamu begitu ritual sama Tante Vera.
Kamu malah jadi kenapa-napa.
Aku takutnya malah kayak gitu.
Tapi Bima, kalau misalkan aku nggak ngelakuin ini semua.
Ya aku kayak gini-gini terus.
Ya aku ngerti, tapi kita cari cara lain ya.
Aku akan terus bantu kamu untuk cari cara lain.
Tapi aku harus pastiin supaya kamu gak kenapa-napa.
Ya ampun Bima, kamu buat aku terharu.
Kamu.
Gak percaya sama Tante Vera juga.
Feeling aku sih bilang kayak gitu.
Tadi pas awal ritual, aku juga sempat ragu-ragu sama Tante Vera.
Jangan-jangan feeling aku sama Bima sama soal ini.
Tapi kenapa ya Tante Vera nggak bisa dipercaya?
Jangan-jangan Bima itu udah tahu.
Kalau yang nabrak itu dia sendiri.
Ya, berarti sekarang kita harus cari tahu semuanya tentang ini.
Kalau enggak, justru Bima yang akan menghalangi rencana kita.
Ini tuh bahaya.
Aku tahu harus cari tahu lewat siapa nih.
Aku tuh bukan yang kamu bilang sama kamu, Ayu.
Tapi aku bener-bener gak mau kehilangan kamu.
Lagi pula kenapa aku sih yang harus nabrak mobil itu?
Kenapa harus aku yang nyebabin semuanya?
Lo kenapa sih?
Gue sempet kepikiran aja, temen gue lagi curhat gitu.
Ada masalah dia sama ceweknya.
Terus dia minta saran gitu dari gue.
Gue bingung harus jawab apa.
Itu kan masalah temen lo, bukan lo.
Iya sih, cuma gini masalahnya.
Jadi temen gue ini ada ribut sama masalah sama ceweknya.
Nah, dia takut kalau misalnya dia ngomong sama ceweknya, nanti itu cewek malah makin marah lagi sama dia.
Menurut lu gimana?
Ya kalau menurut gue sih lebih baik jujur.
Daripada ceweknya tahu dari orang lain, makin kacau.
Tapi gue masih galau.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini masalah lo, apa masalah temen lo?
Kita bisa ketemu sekarang nggak?
Iya, di mana, di mana?
Nanti aku SMS-in ya tempat ketemunya.
yaudah aku mau cabut dulu
Ya, lu jangan galau-galau lah, jangan.
Ya. Dah. Assalamualaikum, Ibu Citra.
Oke, aku tunggu Citra di depan.
cinta gue ini dan aku juga tau arrogant satu ratus sepuluh
ada yang pegang dulu
uranium apa itu
Dok. Halo. Saya Vera. Ya. Gimana, dok, keadaannya Putri?
Bagaimana keadaannya?
Ya, saya belum tahu, makanya saya datang untuk mengeceknya.
Oh, berarti Putri itu kena serangan lagi ya, Dok?
Sejujurnya ya dok, saya sangat prihatin dan kasihan sama keluarga ini.
Kebayang gak sih dok, punya anak satu-satunya.
Tapi kondisinya koma.
Punya menantu sekarang nyaris seperti orang yang gak waras, Dok.
Ya bayangin aja itu semua karena ya menantunya mikirin istrinya kan, dok.